Kayak biasanya Bandung sejuk atau apa, sekarang agak panas gitu.
Otak Anda sedang tidak dalam kondisi optimal untuk mengambil keputusan.
Di negara lain misalnya, contoh di Thailand, nggak naik kok upah minimumnya 2 tahun, 3 tahun.
Sebut saja ada Novel Baswedan yang merupakan penyidik senior, bahkan ia sempat mengalami kejadian yang tidak mengenakan.
Tapi dulu juga Lewis Hamilton gitu. Sampai
Tahu bahwa Tuhan layak dihormati.